Eh, tapi gimana caranya ya, Be?
Lu cari caranya sendiri.
Pas banget nih ya.
Mikirin apaan sih?
Lagi kepikiran tentang Boy deh.
Boy tuh bernasib sama kayak Haikal.
Tapi kenapa gak coba lo bujuk aja sih, Boy?
Ya, Boy pikir lo tuh perhatian sama dia.
Gue tuh udah bilang sama dia.
Tapi lo kan tau sendiri boy orangnya kayak gimana.
Dia malah ngejekin gue.
Terus kayak bilang.
Gue kayak perhatian banget lah sama dia.
Ya itu sih emang si boynya aja demen godain lo.
Oh, jadi ceritanya baikan nih.
Gimana kalau lo aja yang coba bujukin Boy?
Pasti dia lebih mau denger, dia lebih nganggap serius.
Daripada dia ngomong sama gue kayak bercanda mulu.
Lo aja yang ngomong sendiri.
Nganggap kalau lo tuh bener-bener perhatian sama dia.
Ya lo ngomong dengan jujur.
Kenapa lo gak mau boy ikutan acara itu?
Biar dia nggak ikutan, bener nggak?
Bener banget pasti Boy nurut. Bener.
Pakai rayuan gitu.
Pertama-tama nih, lo pegang tangannya dulu.
Tatap tuh matanya kan.
Terus dari itu lu ngomong.
Makanya jangan ikut free fighting ya.
Ah, rese ya kalian.
Gue nanya serius juga, malah bercanda mulu. Udah.
Ngambek.
Wah, Reva udah pasti pikirannya tuh kalau Boy itu bener-bener playboy.
Iya sih bener juga.
Apalagi ceweknya tuh.
Ini gue heran ya, kenapa di brosur itu bisa ada Boy sama Adriana?
Kayak aneh banget.
Gue juga gak tahu sih.
Tapi ntar coba gue tanyain sama Boy deh ya.
Gue ngeri juga nih mikirin lu ngelawan Chandra nanti.
Gue takut ada apa-apa aja sama lo.
Udah lah, mendingan lu mundur aja deh.
Gue ngeliat Haikal tangannya dipatahin kayak gitu aja udah ngeri.
Nanti Chandra itu pas ngelawan lo lebih sadis dari Haikal.
Kamu itu ya, kalau lagi pelajaran harus fokus sama pelajaran.
Saya aja yang guru selalu fokus sama ngajar.

fokus sama ngajar
Gak pernah terganggu sama apa pun.
Iya, maaf pak.
Ya, Bu Devi.
Mau ke mana tuh?
Saya aja yang murid.
Kalau lagi belajar saya fokus.
Gak terganggu tuh sama apa pun.
Jangan dengerin Ian.
Semua lihat papan tulis.
Yan, sorry banget nih, kayaknya gue gak bisa deh.
Soalnya gue harus latihan dulu ya.
Eh, ya udah gak apa-apa.
Pokoknya lu juga harus konsentrasi, oke?
Gue takutnya nanti di pertandingan lu malah ngedrop lagi.
Dan lu juga harus inget nih.
Si Boy mau ke mana kok buru-buru gitu sih?
Dia mau latihan dulu buat kejuaraan free fight nanti sore.
Gak coba bujuk dia sih?
Larang dia lah supaya dia gak ikut.
Nanti kalau udah kenapa-napa gimana?
Kenapa lu nggak sendiri aja yang bujuk dia?
Harusnya yang bujukin Boy tuh lo.
Kalian tuh ya.
Gue tuh gak bermaksud kayak gitu.
Gak seperti yang kalian pikirin.
Kasian aja kalau misalnya nanti dia.
Bernasib sama kayak Haikal.
Teman tapi mesra kan?
Apaan sih kalian?
Karena aku harus ke tempat les.
Yaudah kalau gitu aku antri ya.
Ya udah deh.
Megan, lo pulang sendiri ya naik motor gue.
Lu mau ikut nengokin Haikal gak?
Wah, kayaknya gue belum bisa nih.
Soalnya di kosan gue ada Abah.
Soalnya gue mau nyari kontrakan sama Abah.
Yaudah kalau gitu.
Gue jalan ya.
Tumben lo siang-siang kemari.
Saya ke sini pengen cari tahu alamat guru yang Babe bilang kemarin itu, Be.
Soalnya saya harus siap-siap, Be.
Lu bawa pakaian ganti gak buat latihan?
Oh ya udah.
Kalau gitu kita ke dalam aja dulu.
Lu ganti pakaian, abis itu kita ke empang langsung.
Udah lo ikut aja deh.
Ponakan babe.
Eh, lu jagain warung dulu.
Kalau ada ngirit-ngirit bilang sama Babe.
mbak be muntah dulu sama si boy
Sekarang lo nyemplung deh.
Kayak empang babi tuh.
Tolong tangkepin ikan yang ada di empang babe.
Tapi pakai tangan.
Ini keranjangnya bisa buat 30 ekor.
Lu tangkap deh.
Saya tuh ke sini kan mau belajar silat, Be.
Udah deh, lu nyemplung aja.
Kan Babe ini ada yang mau beli.
Tapi jangan lupa.
Kayaknya nggak bisa deh.
Itu butuh waktu lama loh, Be.
Kalau kata babe lu nyemplung, nyemplung aja udah ikutin omongan babe.
Lu tangkep tuh ikan.
Lo pikirin bagaimana triknya, caranya supaya nggak susah nangkap tuh ikan.
Babe sih yakin.
Babe percaya lo pasti bisa.
Ya udah deh, Be.
Kan Papi udah bilang.
Lu cari caranya sendiri.
Pegang.
Aduh.
Pas banget nih ya.
Nih.
putri allah viran virnan
pemuda dikatakan buat konsepwwala